Anggaran lainnya juga sangat tinggi.
Ini kan cuma pertandingan sepak bola amatir tingkat kota.
Nanti saya bahas lagi dengan pihak panitia. Black coffee. Terima kasih. Kamu masih ingat orangnya, motornya? Kalau orangnya nggak sempat kelihatan.
Nggak ada. Nomor platnya? Nggak sempet saya lihat.
Saya fokusnya ngeliat orangnya.
Kalau gitu, ikhlasin aja HP kamu.
Kalau kerja di terminal.
Buat dapat segitu.
Mungkin harus seharian.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kerja di terminal.
Saya kepikiran kalau punya modal kita bikin warung nasi kayak gini aja.
Kalau bikin warung nasi kayak gini, modalnya harus besar.
Mending jualan di kaki lima aja. Bikin warung tenda.
Tuh para pengkhianat.
Kamu udah lapar belum?
Kita makan dulu yuk. Yuk.
Mereka belum tentu ada ketika kalian butuh.
Kalian mau apa?
Biasanya manggil Agus sama saya komandan sama wakil komandan.
Sekarang udah berubah jadi kalian.
Perlu sama mereka?
Sekarang kalian tahu gimana kalau komandan sama wakil komandan marah.
Lagi di warung nasi makan.
Sama Bubun?
Habis makan, langsung pulang lagi ke rumah.
Mau ke terminal.
Ada apa mau ke terminal?
anak anak yang di terminal mau sihat sihat
apakah kamu mau ke terminal

Daripada mereka rame-rame ke rumah Bubun.
Mending saya sama Bubun yang ke sana.
Yaudah, saya jemput.
Sama Ujang, Kang Murad, Iwan.
Kita tunggu di jalan arah ke rumah aja.

Agus sama Yayat pergi ke mana?
Ke tempat kita biasa setor aja.
Dari dulu saya nggak takut.
Karena mereka bos kita.
Sekarang mereka bukan bos kita lagi.
Apalagi kita berempat.
mereka berdua masa takut
pernah berjaya telfon sattelij
Kalau mau ngerok mereka, mending kita makan dulu biar kuat.
Saya tadi duelnya kurang semangat. Lawannya cemen.
Mau ngopi nggak?
Lagi nunggu teman bisnis.
Om lagi bisnis apa sekarang?
Kalau politik masih?
Kamu tertarik sama politik juga?
Anak muda zaman sekarang.
Memang apatis sama urusan politik.
Itu teman bisnis Om datang.
Mau pesan minum sekarang?
Saya pesan minuman bapak-bapak, black coffee.
Sekalian pesan makan.
Baik, Pak, ditunggu.
Anggarannya terlalu ugal-ugalan.
Ada biaya rapat 5 kali sebesar 15 juta.
Tanpa ada penjelasan.
Yang rapat berapa orang?
Dan yang termasuk biaya rapat itu untuk kebutuhan apa aja?
Anggaran lainnya juga sangat tinggi.
Ini kan cuma pertandingan sepak bola amatir tingkat kota.
Nanti saya
Lagi dengan pihak panitia.
Biasanya kalau duduk di sini.
kita nunggu uang datang
sekarang nunggu apa
Sekarang nunggu apa?
Cuma nunggu kabar baik dari Bang Edi.
Setelah saya bahas lagi dengan panitia.
Nanti segera saya kasih kabar.
Silakan diminum kopi ini.
Sudah siap tempur?
Mari kita bertempur.
di mana kita berada
saya berharap saya mungkin bisa berjalan
Aku
saya sudah berjalan
Kopi saya udah tinggal ampasnya.
Orangnya nggak ada.